Hai, Om Swastiastu, Rahajeng, Semeton Bali.
Gak kerasa ya, sudah satu tahun loh Indonesia memegang presidensi G20.
Setelah menerima tongkat estafet dari Italia 2021 tahun lalu.
Pertemuan para leader KTT G20 Summit akan diselenggarakan pada tanggal 15 dan 16 November 2022.
Kira-kira akan ada lebih dari 12.000 delegasi termasuk media dari seluruh dunia tiba di Bali.
Kata Ibu Retno Marsudi nih, Menteri Luar Negeri kita,
Sampai video ini dibuat, sudah ada 17 pemimpin negara yang menyatakan hadir secara fisik dalam KTT G20 di Bali.
Nah, kalau presidensi tahun lalu Italia punya Colosseum, Indonesia juga gak kalah loh.
Karena Bali punya patung tertinggi ketiga di dunia, yaitu Garuda Wisnu Kencana.
Dan nanti para leader akan melangsungkan acara KTT G20 di The Apurva Kempinski Nusa Dua Bali.
Nah, sebagai tuan rumah KTT G20 Bali, kira-kira gimana ya antusiasme masyarakat lokal yang akan kedatangan tamu dari belahan dunia?
Namanya Iwan Sumarwoto. A.
Kamu tahu nggak sih di Bali sekarang lagi ada acara apa?
Presiden Indonesia itu mau rapat penting di Bali.
Menurut pandangan Bapak bagaimana nih, Pak?
Dengan adanya event seperti begini, saya merasa bangga dong.
Belum tentu 20 tahun kemudian ada lagi di Indonesia.
Karena banyak presiden yang mengenal Bali.
Keelokan Pulau Dewata Bali emang gak ada habisnya.
Mulai dari pantai, gunung, hingga kesenian tradisional yang paling khas, semua ada di sini.
Keberhasilan KTT Presidensi G20 Indonesia tidak hanya memberikan manfaat bagi masyarakat Indonesia saja.
Tetapi akan menjadi legasi bangsa Indonesia.
Karena presidensi yang membutuhkan 20 tahun ini tidak hanya menjadi sorotan negara anggota G20 saja.
Namun menjadi sorotan dunia.
Kita doakan sama-sama ya.
Semoga sukses KTT G20 Bali Indonesia.